jangan lupa like and subscribe ya

Nang dhuwur Pak kan. Hah? Mas turun dulu.
Anu, pasangan suami istri.
Akhirnya yang istri meninggal.
Itu memang suami istri, Pak?
Aduh, nggak tahu ya.
Ya tahu-tahu langsung ke sini. Ya.
Tapi dibunuh itu, Pak.
Kalau dibunuhnya ya nggak tahu, Pak.
Polisi.
Oke. Oke, ditunggu di sana nggih. Oke. Siap. Oke. Enggak, Pak.
kan sayaeilah pak
yang ini pak
mari kita lihat sendirian

teknologi dimana ya
sedulur itu kurang mudah
jadi kalau korbannya buka grammar di sana
1, 2, 3. Lagi izin 1, 2, 3.